Partai Gerindra menyiapkan Budi Satrio Djiwandono untuk bertarung di Pilkada Jakarta.
Yang menarik, Budi disandingkan dengan putra bungsu Jokowi, Kaesang Pangarep, sebagai calon wakil gubernur Jakarta.
Di media sosialnya, Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad.
Mengunggah foto keponakan Prabowo Subianto, Budi Satrio Djiwandono.
Bersama anak bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep, sebagai bakal calon pemimpin Jakarta 2024.
Dasco menulis Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep for Jakarta.
Budi Satrio Djiwandono merupakan politisi Gerindra yang juga keponakan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Budi memulai karir politik dari organisasi sayap Gerindra Tidar.
Lalu berkiprah sebagai pengurus Gerindra hingga akhirnya pada posisi anggota Dewan Pembina DPP Partai Gerindra pada tahun 2020 hingga sekarang.
Budi juga merupakan anggota DPR RI periode 2019 hingga 2024.
Sebelumnya, Budi merupakan anggota pergantian antar waktu DPR RI 2014.
Budi semakin menjadi sorotan pada Pilpres 2024.
Di mana ia menjadi komandan tim komunikasi TKN Prabowo Gibran.
Sejak saat itu, wajahnya semakin sering muncul.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habiburokhman menyebut poster Budi Satrio dan Kaesang muncul karena aspirasi masyarakat.
Menurutnya, banyak masyarakat yang menginginkan.
Budi Djiwandono memimpin Jakarta di periode mendatang.
Tapi soal keputusan resmi mengenai duet Budi dan Kaesang.
Akan diumumkan Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad.
Terkait poster misalnya ada Pak Budi Djiwandono dengan Mas Kaesang ya.
Saya pikir itu sebagai bentuk penyampaian.
Adanya aspirasi masyarakat kepada kami.
Adapun keputusan resmi nanti akan diumumkan Pak Dasco berdasarkan putusan Pak Prabowo pada saatnya.
Banyak sekali aspirasi masyarakat Jakarta, terutama masyarakat dari Jakarta Timur.
Daerah pemilihan saya yang ingin mencalonkan Mas Budi Djiwandono sebagai Gubernur Jakarta periode mendatang.